Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi Kamis sore meninjau langsung kedatangan gerbong kereta MRT dari Jepang di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Budi Karya Sumadi berharap gerbong kereta MRT yang sudah datang ini dapat dioperasikan pada Maret 2019 mendatang.
Menteri Perhubungan meninjau 12 gerbong kereta MRT asal Jepang yang masih berada di dermaga 102 Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Budi Karya Sumadi meminta pihak MRT agar segera menyiapkan kebutuhannya dari teknologi, jalur MRT hingga sumber daya manusianya agar proyek MRT ini berjalan sesuai dengan target.
Saat ini dari 12 gerbong MRT yang telah tiba, baru 8 gerbong yang sudah dibongkar dari dalam kapal.
Sementara dua gerbong dan juga dua kepala kereta masih berada di dalam kapal kargo.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang